Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung.
Setiap manusia haruslah menghormati adat istiadat di tempat tinggalnya.
Itu pula lah yang dipelihara oleh suku Tengger.
Sebuah suku di dataran tinggi Bromo, gunung yang dianggap suci.
Pada bulan ke-9 penanggalan Tengger,
Sebuah ritual dilakukan di lereng Gunung Bromo.
Orang-orang Tengger menyebutnya dengan Pujan.
Suara gamelan memecah keheningan di lereng Gunung Bromo.
Para penari mengikuti iramanya dengan hentakan kaki.
Sesekali mereka memecut tanah dengan cemeti.
Inilah Jaran Kepang, tarian syarat mistis dari Jawa Timur.
Ya, yang pertama dulu itu pastinya saya kan belum ikut rombongan dulu itu ya.
Kan kalau di Tengger sini kan tidak ada kesenian.
Jadi awal mulanya ya paling lihat-lihat itu yang dari desa-desa lain.
Dari anu lain terus ngikuti seperti itu gitu.
Biar di sini ada keseniannya gitu.
Salah satu jenis tarian kuda lumping ini menjadi

Yang ada di Tengger itu busananya lebih.
Mengingatkan kita kepada salah satu varian dalam jaranan di Jawa yang disebut dengan jaranan Jowo. Jadi mereka tidak mengenakan
Penting mereka menggunakan ikat, menggunakan selin apa menggunakan.
Selendang dan properti yang berupa perlengkapan jaranan, entah itu barongan atau jaranan atau celeng.
Tengger di lereng Gunung Bromo memegang teguh tradisi.
Kearifan lokal yang melekat dalam kehidupan sehari-hari.
Kain sarung menjadi ciri khas masyarakat Tengger.
Mereka mengenakannya bukan sekedar busana biasa.
Ada banyak fungsi terhadap sarung.
Baik sebagai busana atau sebagai kelengkapan.
Untuk adaptasi terhadap lingkungan bisnis alamiah.
Terutama di daerah-daerah yang bersuhu udara dingin.
Karena itu muncul sebutan apa yang disebut dengan redong-redong sarung.
Jadi bagi masyarakat Tengger.
Sarung tidak hanya dikenakan sebagai bagian bawah dari tampilan mereka.
Yaitu bersarung menjadi pakaian bagian bawah.
Tetapi sarung juga dipakai untuk menutupi bagian atas tubuh.
Ada yang dalam bentuk redong-redong.
Sarung juga merupakan alat penampilan mereka.
Sebagai adaptasi terhadap udara dingin.
Suku Tengger juga menyimpan kekhasan mereka di dalam rumahnya.
Dapur menjadi ruang utama bagi suku Tengger.
Mereka menyebutnya dengan pawon.
Selain pawon untuk memasak.
Penduduk Tengger juga memiliki pawon di ruang tamu.
Di pawon inilah mereka biasa menjamu setiap orang yang datang berkunjung.
Kehangatan tercermin dari pawon ini.
Kadang sudah nggak ada.
Ini masih dulu tinggalan, masih tinggalan.
Kadang Tinggalan orang tua. Anak-anak muda sekarang nggak pakai ginian sekarang.
Ini masih karena ada orang tua.
Bagi orang Tengger,
Pawon bukan sekedar bangunan.
Pawon menjadi warisan turun temurun keluarga.
Yang keberadaannya harus terjaga.
Inti dari rumah tinggal Tengger itu adalah dapur.
Ukuran dari kehidupan Tengger itu adalah dapur.
Ketika dapur itu berfungsi.
Ketika dapur ngebul.
Maka kehidupan berlangsung.
Di antara suci.
maka kehidupan berlangsung
ketika dapur itu berfungsi
maka kehidupan berlangsung
ketika dapur itu berfungsi
maka kehidupan berlangsung
ketika dapur itu berfungsi
maka kehidupan berlangsung
ketika dapur itu berfungsi
Bye.
ketika dapur itu berfungsi
maka kehidupan berlangsung
ketika dapur itu berfungsi
Sambayang.
Tanah suci.

jangan lupa subscribe channel tujuh
jangan lupa subscribe channel tujuh
jangan lupa subscribe channel tujuh
Mayoritas suku Tengger.
Yang tinggal di lereng Gunung Bromo.
Beragama Hindu. Sekitar
Jiwa suku Tengger tersebar di 4 kabupaten kota Jawa Timur.
Di antaranya Probolinggo, Pasuruan, Lumajang, dan Malang.
Sejarah mencatat suku Tengger.
Merupakan keturunan dari para pengungsi Kerajaan Majapahit.
Pada abad ke-16, Majapahit mulai melemah karena serangan kerajaan Islam.
Kala itu, sebagian masyarakat mengungsi ke Pulau Bali.
Dan sebagian lagi memilih menempati dataran tinggi di Jawa Timur.
Pengidentifikasian warga Tengger sebagai warga Hindu.
Itu baru berlangsung pada tahun 88.
80-an ya. Semula masyarakat Tengger itu menyebut religinya itu dengan Budo Tengger.
Sebutan Buddha itu adalah istilah untuk menyebut tentang religi di Nusantara.
Yang non-Islam atau non-Kristiani.
Jadi bisa menunjuk kepada Hindu, bisa menunjuk Buddha.
Atau religi pra Hindu Buddha.
Yaitu tradisi yang sudah religi yang sudah hidup di Nusantara sejak zaman prasejarah.
Kalau kita melihat ritual-ritual yang dilakukan di Tengger.
Sebenarnya tradisi inti, tradisi adat mereka, upacara adat mereka itu adalah.
Ancestor worship ya, pemujaan kepada arwah nenek moyang.
Itu tergambar sangat jelas, itu terutama pada upacara Karo.
Selebihnya itu adalah pemujaan yang terkait dengan kekuatan alam yang luar biasa.
Yaitu supernatural forces, termasuk gunung api.
Kemudian tanah, kemudian air, dan sebagainya.
Sebenarnya berasal dari kata puja ditambah akhiran an.
Jadi pujaan kemudian menjadi Pujan.
Antara manusia dengan
Dalam konteks Tengger.
Hubungan dalam Pujan Kasanga itu bisa kepada
Arwah nenek moyang atau.
Misalnya yang mereka sebut.
Masyarakat, dari masyarakat Tengger. Nah,
Itu tidak hanya ditujukan.
Kepada dewata mereka.
Tidak hanya kepada arwah nenek moyang mereka.
Tetapi lebih dari itu di
Diarahkan kepada lingkungannya.
Karena inti dari.
Pujan Kasanga itu adalah.
Ya, butuh pembersihan.
Sehingga mereka menyebut.
Ritus ini juga dengan istilah.
Dari 12 desa yang ada di Kecamatan Sukapura.
Hanya suku Tengger di lima desa.
Yang melakukan ritual pujan kasanga.
Di antaranya Desa Ngadas,
Dan Ngadisari.
Desa-desa yang mayoritas dihuni umat Hindu ini.
Menggelar ritual secara bergantian.
Pada bulan Kasanga.
Bahwa yang melaksanakan.
Itu setiap tahun dia adakan.
Seperti itu termasuk.
Seperti ulang tahun.
Dalam perayaan Pujan Kasanga,
Masyarakat Tengger terbiasa menyiapkan.
Segala sesuatunya dengan
Menjelang puncak perayaan Pujan Kasanga.
Warga membersihkan lingkungan desa.
Tempat tinggal mereka.
Warga masyarakat itu sebelum.
Ada Pujan Kasanga itu.
Mau pujan kasanga besoknya.
Misalnya hari sekarang itu.
Yang mau dikelilingi warga itu.
Jadi kalau melangkah.
Kalau tidak dibersihkan.
Untuk membersihkan desa.
Menyiapkan sarana upacara.
Bilah-bilah bambu dirangkai.
Untuk dijadikan obor.
Selain obor dalam bentuk
Bilah bambu berukuran pendek.
Obor yang mereka buat.
Juga menyerupai rangka usungan.
Sesuai dengan nama bulan Kasanga.
Yang berarti bulan ke-9.
Diisi dengan minyak tanah.
Dan sabut kelapa.
Ada pula penjor.
Penjor dibuat dari daun kelapa.
Yang dirangkai dalam sebilah bambu.
Panjangnya sekitar 1,5 meter.
Layaknya sebuah umbul-umbul.
Penjor dihias dengan.
Bukan sekedar dekorasi.
Penjor menyimpan makna.
Itu ada benjor.
Kalau sudah pandai.
Atau menjadi orang yang sudah.
Termasuk kaya lah.
Harus ingat kepada.
Teman-temannya yang masih di bawah.
Itu istilah penjor.
Jadi ingat dengan temannya.
Misalnya kehidupan kurang sejahtera.
Jadi saling silang meskipun kaya.
Bisa membantu yang miskin.
Yang kaya ya masih membutuhkan.
Misalnya kerja di.
Kebun atau di ladang.
Kalau tidak ada orang miskin ya.
Orang kaya itu dari mana?
Ya, itu harus saling silang.
Sementara kaum lelaki.
Menyiapkan sarana upacara.
Sibuk membuat panganan.
Mereka memasak makanan di dapur.
Kebanyakan adalah kue-kue tradisional khas Tengger.
Dan kue pasung.
Mereka membuatnya dengan sukarela.
Untuk disantap bersama.
Dan dijadikan sesaji.
Pada puncak perayaan Pujan Kasanga.
Para ibu di Desa Jetak, Kecamatan Sukapura,
Mulai berdatangan ke rumah kepala desa.
Mereka datang membawa makanan berupa kue yang mereka buat.
Beras, dan buah-buahan.
Mereka menyebutnya dengan turun.
Yakni tradisi membawa hantaran.
Sebagai bentuk terima kasih atas hantaran yang dibawa.
Mereka dijamu dengan makanan yang disediakan oleh kepala desa.
Tradisi inilah yang hingga kini masih dijaga oleh suku Tengger.
Sebuah tradisi yang menjadi simbol kekeluargaan.
Kue dan buah-buahan yang dikumpulkan kemudian disajikan dalam wadah berisi tumpeng.
Tumpeng-tumpeng yang dibungkus daun pisang ini adalah sesaji yang wajib hadir dalam setiap ritual.
Pujan Kasanga.
Ada empat tumpeng besar sebagai simbol empat arah.
Yakni barat, timur, utara, dan selatan.
Serta lima tumpeng kecil, simbol titik tengahnya.
Setiap tumpeng dilengkapi dengan ayam panggang.
Yang terkait dengan panganan, makanan.
Mereka membuat tumpeng.
Tumpeng itu ada beberapa.
Kalau dilihat dari ukuran, ada besar dan kecil.
Ada juga tumpeng-tumpeng yang diposisikan sebagai tumpeng utama.
Misalnya tumpeng Pras.
Itu untuk mengepras, untuk memotong.
Terutama terhadap hal-hal yang berhubungan.
Kalau petaka itu petaka besar.
Atau kalau itu sebuah kesalahan, itu kesalahan besar.
Nah, jadi tumpeng itu menjadi kelengkapan yang sangat penting dalam upacara yang ada di Tengger.
Baik itu tumpeng besar atau tumpeng kecil.
Intinya bahwa setiap upacara Tengger.
Itu tumpeng selalu dihadirkan.
Baik untuk dewata mereka.
Atau terhadap arwah nenek moyang.
Oleh karena itu pada saat-saat tertentu.
Masyarakat Tengger itu selalu menyediakan suguhan.
Yang dalam hal ini berupa penganan.
Sementara dalam ancak, sesaji lainnya disiapkan.
Di antaranya adalah jenang lima warna.
Atau nasi yang digulung.
Untuk jenang mancawarna.
Itu melambangkan pikiran dari umat itu sendiri.
Karena umat itu sendiri kan ada yang menjaga.
4 dan 5 badan dari umat itu sendiri.
Itu yang menjaga.
Jadi kan ada saudaranya yang menjaga badan dari jasmaninya semua umat itu.
Maka dilambangkan dengan jenang mancawarna.
Ritual Pujan Kasanga dilakukan pada malam hari.
Tradisi ini diawali dengan kegiatan doa bersama para sesepuh desa.
Dalam ritual ini, pujan mantra dibacakan oleh dukun adat. Kalau puja.
Mantranya itu dari segi yang ada di Tengger.
Itu mengambil dari Slong.
Yaitu Lontar Purwabumi Kamulan.
Jadi sebelum ada Hindu di
Yang diakui oleh Indonesia, lembaga yang resmi.
Di Hindu, di Tengger itu sudah punya mantra tersendiri.
Yaitu menggunakan bahasa Jawa Kuna.
Ritual puja mantra tak boleh dilakukan sembarangan.
Sama halnya dengan tradisi lain suku Tengger.
Ritual ini hanya boleh dipimpin oleh seorang dukun adat.
Usai didoakan di rumah kepala desa,
Sesaji kemudian dibawa ke balai desa.
Di balai desa inilah para sesepuh desa kembali melakukan ritual doa bersama dengan warga lainnya.
Sambil diiringi musik gamelan.
Ritual ini menjadi simbol pembersih desa secara rohani.
Memang sudah keyakinan warga Tengger.
Ada Pujan Kesanga itu sebelumnya dibersihkan dulu.
Judulnya setelah ritual itu memang itu ada.
Sebelumnya ada pembersihan dari Bapak Dukun Mangku atau Bapak Dukun Pandita.
Jadi maksudnya warga Tengger memang percaya dengan adanya Pujan Kesanga ini.
Bahwa Pujan Kesanga ini menurut keyakinan warga Tengger.
Memang menyelamati Buwono Alit.
Atau Buwono Agung.
Ada tiga unsur utama dalam Pujan Kasanga.
Yaitu puja mantra, sesaji, dan kurban.
Seekor ayam kampung dikubur di halaman balai desa.
Hanya ayam kampung dengan bulu beraneka warna.
Yang bisa menjadi kurban dalam ritual ini.
Ayam itu yang berwarna-warna.
Dikatakan ayam brumbun.
Untuk menjaga empat penjuru di desa yang ditempati masyarakat itu sendiri.
Untuk membuang tolak balaknya.
Yaitu membuang sengkala.
Menjaga tulak balak dari empat penjuru tersebut.
Termasuk juga umatnya.
Puncak perayaan Pujan Kasanga ditutup dengan pawai obor.
Arak-arakan warga dimulai dari balai desa dan berjalan kaki mengelilingi desa.
Dalam arak-arakan ini, turut dimainkan pula alat musik khas Tengger.
Yang terdiri dari ketipung, slompret, dan kenong.
Perempuan, laki-laki, orang tua, dan anak-anak melakukan pawai obor bersama.
Selain mengarak sesaji, warga juga menaburkan bunga di sepanjang jalan mengelilingi desa.
Sebagai simbol terjaganya kedamaian antar penduduk desa.
Ya, sangat yakin.
Semenjak saya lahir sampai detik ini.
Saya meyakinkan adanya Pujan Kesanga dan akibat dan lain-lainnya.
Saya percaya sekali.
Karena Pujan Kesanga sendiri itu kan menyelamatkan desa kita.
Atau membersihkan desa kita dari para buta kala atau pengganggu manusia.
Atau dilebihkan dari jin.
Pujan Kasanga, sebuah tradisi suku Tengger penjaga semesta.
Di dalamnya tersirat makna luhur sembilan penjuru alam semesta.
Dijaga oleh manifestasi Sang Hyang Widhi Wasa.
Kesakralannya senantiasa terpelihara, menjauhkan desa dari malapetaka.